Dua kelompok massa di Kapuk Muara Penjaringan, Jakarta Utara terlibat bentrok sejak Senin sore hingga malam.
Dalam video amatir terlihat beberapa orang memegang balok untuk melukai lawannya.
Warga di sekitar lokasi kejadian yang didominasi ibu-ibu pun berteriak ketakutan saat terjadi bentrokan pecah.
Hingga Senin malam, kawasan Kapuk Muara pun mencekam.
Akibat bentrokan di Kapuk Muara Penjaringan, Jakarta Utara ini,
Empat orang dari dua kubu dilaporkan mengalami luka serius hingga terpaksa dibawa ke rumah sakit untuk mendapatkan perawatan.
Senin malam, Kapolres Jakarta Utara,
Kombes Pol Gideon Arief Setiawan menyatakan bentrokan dua kelompok massa akibat sengketa lahan.
Lahan yang disengketakan merupakan lokasi yang sempat mengalami kebakaran.
Pada 30.
Juli lalu.
Di mana 400 rumah di kawasan ini ludes dilalap si jago merah.
Hari ini kita melakukan penebalan di wilayah kampung.
Di mana tadi pagi terjadi sengketa ya, terjadi bentrokan antar kedua belah pihak.
Yang berawal dari sengketa tanah memang.
Hingga kini dari dua kelompok massa masih menjalani proses mediasi oleh pihak kepolisian.
Tim Liputan CNN Indonesia.